Dari Indonesia, tim rugby Indonesia maksud saya bersiap untuk menuju ke Thailand untuk mengikuti Asian Rugby Championship Divisi 3 di Bangkok dari 2 sampai 5 November 2016.
Dan CNN Indonesia sempat bertemu dengan timnas rugby sebelum berangkat ke Thailand.
Rugby Union Indonesia berlatih di lapangan Pasi Senayan Senin sore sebelum bertolak ke Bangkok, Thailand.
Indonesia akan mengikuti Asian Rugby Championship Division 3 East.
Meskipun hujan, tim Indonesia tetap bersemangat berlatih.
Porsi latihan lebih ringan hanya menjaga kebugaran para pemain agar pemain dapat tampil maksimal.
Tim ini dipimpin oleh Stephen Field, terdiri dari pemain yang dipilih melalui ajang Pekan Olahraga Nasional Jawa Barat lalu.
Kita melakukan seleksi ya, dari awal tahun ini kita bikin banyak turnamen-turnamen rugby.
Dari yang di Jakarta maupun juga di Bandung, di Bali, di Papua juga ada.
Kita pilih pemain terbaiknya dan kemudian sudah mulai dari 2-3 bulan yang lalu.
Udah mulai bikin pelatihan terbesar di Jakarta.
Indonesia akan memberangkatkan 25 atlet yang terpilih dari 5 provinsi.
Indonesia tergabung di divisi 3 bersama Tiongkok, Brunei Darussalam, dan Laos.
Tahun lalu Indonesia berada di peringkat terakhir setelah dikalahkan Tiongkok dan Guam.
Randy Putra, CNN Indonesia.